Kita ingin mengajak lagi untuk melihat bagaimana cara mencoblos yang benar supaya tidak terjadi invalid vote ya istilahnya, atau suara yang tidak sah.
Sekali lagi ya, kita lihat sekarang. Mbak Titi mungkin mau menjelaskan.
Ya, jadi suara sah itu valid votes itu akan sah kalau kita coblos hanya tanda gambarnya saja.
Kita coblos di sini ya. Tanda merah gitu ya.
Saya besarkan. Begini misalnya begitu ya.
Tanda coblos ya, tapi dicoblos di logo partai politiknya gitu ya.
Dan hanya boleh mencoblos dengan alat coblos yang diberikan oleh KPU.
Kalau dengan alat coblos bawa dari luar itu menjadi tidak sah.
Memangnya ada, Mbak?
Ada ketentuan yang kadang-kadang bawa rokok iseng disundut gitu ya di surat suara itu tidak boleh.
Itu tidak sah ya. Oke, jadi logo partai.
Logo partai suaranya sah.
Oke, logo partai suaranya sah. Ini satu ya.
Kemudian berikutnya di.
Oke, kita lihat ya.
Ini adalah suara sah.
Jadi sepanjang caleg yang dicoblos hanya satu orang dan dari partai yang sama gitu ya.
Oke, oke, dipesankan untuk diperjelas lagi coretannya.
Ini dia, oke, di nama calon, tapi satu saja.
Di surat suara hanya ada satu saja yang dicoblos.
Berikutnya yang sah juga adalah kalau
Pilih tanda gambar partai.
Tanda gambar dipilih.
Boleh di nomor urut atau boleh di lambang.
Nanti ada lambang.
Kalau di sini kan tidak ada lambang kelihatan.
Atau dinamanya seperti ini.
Partai yang Kolom.
Yang sama.
Nah, kalau seperti ini nanti suaranya diberikan untuk caleg.
Nah, apakah kemudian misalnya agak pusing sedikit terus di tengah-tengah salah gitu.
Di garis misalnya di garis. Gitu.
Di garis ini nih misalnya.
Ini tetap suaranya sah.
Tetapi suara diberikan untuk partai politik.
Padahal kan untuk jadi calon terpilih harus berdasarkan suara terbanyak.
Kalau kita tidak hati-hati mencoblosnya di garis.
Maka suara untuk partai bisa.
Caleg yang kita pilih tidak dapat suara kita.
Jadi memang ketelitian, telaten, dan betul-betul cermat itu menjadi penting, Mbak Putri.
Yang salah misalnya.
Ya.
Yang salah misalnya coblos tanda gambarnya di nomor 8.
Tapi senang dengan caleg dari partai yang ini.
Ini tidak sah.
Tidak sah ya?
Jadi inilah yang disebut dengan suara tidak sah.
Oke, ini salah.
Ini salah ya.
Suara tidak sah.
Oke, ini tidak sah.
Mana lagi kira-kira yang tidak sah yang pernah kejadian?
Yang kejadian lagi coblosnya dua tanda gambar partai.
Ini juga suara tidak sah.
Tidak boleh begitu ya.
Oke, baik. Itu dia kira-kira gambarannya.
Sekarang bagaimana dengan kita lihat yang berikutnya apa?
Kalau DPD lebih mudah ya?
DPD lebih mudah. Tapi
Tapi sama aja, tetap harus satu saja.
Di mana-mana pilihan itu harus satu.
Oke, bisa di sini.
Kemudian di sini juga sah.
Atau di nama juga bisa.
DPD lebih mudah karena ada fotonya.
Jadi juga berfungsi itu ya.
APK APK yang pakai foto-foto ya.
Fotonya baru berpengaruh kalau untuk DPD.
Kalau DPR, DPRD kita cari foto sampai pusing nggak akan Surat suara. Nggak ada.
Kita lihat sekarang ini adalah pilihan terhadap calon anggota legislatif.
Jadi beberapa urutan apa ya berpikir.
Jadi ini preferensi partai politik.
Ada yang cari nama calegnya, ini syukur-syukur kalau nama calegnya nempel di kepala sampai masuk ke TPS.
Dan harus tahu lokasinya karena kan nama caleg ada di bawah logo partai.
Jangan sampai nama caleg tahu, partainya tidak tahu, nyari satu-satu ada 150 orang, pingsan nanti nyarinya.
Ngomong-ngomong Mbak Titi benar-benar udah ngecek belum sih?
Semua nama ada 150 caleg itu udah dong ya Pak?
Kalau di dapil saya sudah dong.
Dan juga sudah tahu mau pilih yang mana.
PR buat Anda semua.
Nah, kita sih lihat sekarang soal money politics.
Ini ternyata mencengangkan, Mbak Titi, toleransi terhadap money politics.
Menurut Bapak Ibu Saudara, apakah politik uang atau pemberian hadiah dapat dimaklumi?
Mencengangkan dan ini menjadi warning bagi kita. Ya.
Warning bagi penyelenggara pemilu artinya apa?
Ada sikap perilaku yang permisif.
Berarti kalau ada caleg yang datang, maka mereka akan memaklumi kalau ada politik transaksional itu.
Apalagi misalnya kejadian ditemukan 8 miliar sudah dalam bentuk amplop-amplop.
Itu lagi-lagi Mbak mengkonfirmasi.
apa yang terjadi sesudah itu
Apa yang terjadi sesungguhnya di akar rumput dan di lapangan kita terkait dengan pemilu 2019?
Bahwa memang itu ada ya?
Betul, itu ada.
Dan faktanya ketika OTT KPK mendapati amplop-amplop yang memang disiapkan, ditambah lagi masyarakat yang menganggap dapat dimaklumi. Permisif.
Kenapa kemudian kasusnya sulit untuk terungkap?
Ya karena sebagian dari masyarakat itu merasa enggan atau tidak mau melapor karena kalau melapor dia lain sendiri.
Atau kemudian dia akan mendapat perundungan, dirisak oleh masyarakatnya.
Karena menjadi istilahnya itu kok orang yang mengkhianati gitu praktik yang ada di masyarakat.
Suci lah atau apa gitu.
Nah, tapi masalahnya sekarang Mbak Titi kan ada juga nih caleg-caleg sekarang yang promonya atau kampanyenya.
Kalau misalnya dikasih uang sama orang lain silakan, tapi jangan lupa coblos saya misalnya kayak gitu.
Ya, itu sebenarnya sebagai pesan untuk menyuburkan praktik politik uang dan korupsi.
Meskipun ada yang mengatakan efektivitas tanda kutip ya.
Untuk keterpilihan, maka uang itu akan diberikan terus.
Jadi sekali dia bilang boleh ambil uangnya jangan pilih, sama saja dengan ayo kita korupsi berjamaah.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.
oke terima kasih